Perang antara Rusia dan Ukraina memiliki dampak berkepanjangan.
Bukan hanya korban nyawa di daerah konflik.
Tetapi juga berbagai negara mengalami imbasnya.
Terutama setelah sejumlah sanksi diterapkan kepada Rusia.
Bagi Indonesia, sanksi terhadap Rusia ini juga akan berpengaruh.
Pada kesiapan tempur alutsista buatan Rusia.
Tiga matra di TNI diketahui sebagai pengguna alutsista buatan Rusia.
Di Angkatan Darat terdapat heli serang Mi-35 serta heli angkut Mi-17.
Keduanya merupakan peralatan tempur garis depan yang dioperasikan sejak tahun 2003.
Di Angkatan Laut, Korps Marinir banyak menggunakan tank buatan Rusia.
Di antaranya BMP 3, BTR 50, dan PT.
Tank-tank ini merupakan ujung tombak Korps Marinir dalam melakukan operasi amfibi.
Sementara di Angkatan Udara, siapa yang tak mengenal jet tempur Sukhoi?
Selain mengisi lini depan pertahanan udara,
Jet tempur ini menjadi faktor penggentar militer Indonesia.
Pihak TNI sendiri mengaku masih bisa mengoperasikan alutsista buatan Rusia ini.
Hanya saja, ke depannya mereka masih akan mencermati perkembangan lebih lanjut.
Kapasitasnya kalau Angkatan Darat menyatakan seperti itu tidak di sini.
Itu kan kaitannya dengan Kemhan, dengan Mabes TNI.
Walaupun nanti memang sebetulnya kebutuhan kita kan dari angkatan masing-masing.
Tetapi keputusan untuk pengadaan, untuk pengembangan alutsista itu kewenangan dari Kementerian.
Secara operasional tetap kita gunakan.
Kita nggak pengaruh mau Rusia mau perang sama pun, bahwa alat itu kan istilahnya sudah kita beli dan sudah menjadi hak kita.
Nah, namun tadi yang disampaikan ke depan apakah bagaimana untuk mungkin spare partnya ada apa?
Kena embargo atau tidak.
Tentunya kita harus antisipasi hal yang seperti itu.
Di dalam hal perawatan pesawat ini kita lakukan.
Tidak jangka pendek.
Jadi beberapa suku cadang sudah kita beli dari beberapa waktu yang lalu.
Untuk ke depan, kita sama-sama mencermati keadaan.
Sanksi terhadap Rusia ini sebenarnya bukan baru kali ini terjadi.
Sudah sejak lama, Amerika memberlakukan sanksi yang disebut Countering America's Adversary Through Sanctions Act atau CAATSA.
Dengan akta ini, bank-bank asing akan diberikan sanksi jika membiayai pembelian alutsista buatan Rusia.

Indonesia pun terdampak dari akta ini.
Menurut laporan BPK tahun 2021, kontrak pembelian Su-35, pembelian tank BMP-3, amunisi, serta suku cadang dan sejumlah alutsista lainnya gagal dilakukan.
Dengan diperluasnya sanksi, maka dikhawatirkan akan semakin berdampak pada kesiapan tempur TNI.
Untuk masalah ini, solusi pertama mencari suku cadang dan munisi dari negara lain.
Saya kira harus cari substitute negara-negara lain.
mungkin bisa china atau india
Harus ada pendekatan.
Karena yang mengalami dampak ini bukan cuma Indonesia.
Vietnam, Malaysia, Timur Tengah, semua sama.
Jadi harus ada solusi.
Tentu dengan restu Rusia ya, kita itu.
Solusi lainnya adalah membangun kemandirian pertahanan.
Namun hal ini tentu tidak mudah dan membutuhkan waktu.
Atau solusi dramatis lainnya adalah mengganti semua peralatan tempur buatan Rusia dengan peralatan buatan Barat.